Saudara-saudara, selamat sore.
Hari ini kembali kami akan melaporkan.
Kinerja data bidang kesehatan.
Yang kami himpun sejak kemarin.
Pukul 12.00 sampai dengan hari ini pukul 12.
Berjenjang dari gugus tugas tingkat kabupaten kota.
Ke provinsi, dan seterusnya ke pusat.
Spesimen yang telah kita periksa untuk hari ini.
adalah sebanyak dua puluh dua delapan ratus sembilan belas
Sehingga total spesimen yang kita pereksa adalah
Dari jumlah ini didapatkan hasil konfirmasi positif.
Sehingga totalnya menjadi 51.000.

Kalau kita lihat sebarannya,
Hari ini Jawa Timur melaporkan kasus baru.
Konfirmasi positif sebanyak 356 dan 193 sembuh.
DKI Jakarta melaporkan 205 kasus baru dan 108 sembuh.
jawa tengah satu ratus tujuh puluh tujuh
Kasus baru dan belum ada laporan sembuh.
Sulawesi Selatan 172 kasus baru dan 156 sembuh.
Kemudian Bali 49 kasus baru dan 73 sembuh.
Provinsi hari ini melaporkan kasus di bawah 10.
Dan ada 7 provinsi yang melaporkan.
Tidak ada penambahan kasus sama sekali.
Namun yang menarik adalah beberapa provinsi.
Melaporkan kasus sembuh lebih banyak daripada kasus baru.
Sebagai contoh, Sumatera Utara hari ini melaporkan
Kasus baru, 64 sembuh.
Kemudian Banten 10 kasus baru dan 13 sembuh.
Kalimantan Tengah 7 kasus baru dan 29 sembuh.
Bengkulu, 4 kasus baru dan 10 sembuh.
Kasus baru 10 sembuh.
Tidak ada kasus baru dan 18 sembuh.
Kemudian Kalimantan Barat.
Tidak ada kasus baru dan 6 sembuh.
Total sembuh yang kita dapatkan hari ini adalah 884 orang.
Sehingga total keseluruhan sembuh menjadi 21.333 orang.
Hari ini 63 orang.
Sehingga total meninggal adalah 2.683 orang.
Kabupaten kota di 34 provinsi.
Telah terdampak COVID-19 ini.
Kita masih melakukan pemantauan terhadap 38.381 orang.
Dan pengawasan terhadap pasien dalam pengawasan.
Sebanyak 13.506 orang.
Kembali kami ingatkan bahwa menjaga jarak ini menjadi kunci.
Di samping menggunakan masker.
Ada beberapa hal yang beberapa ahli sudah mulai melakukan sebuah riset.
Bahwa di era adaptasi kebiasaan baru,
Maka ada beberapa titik.
Titik yang berpotensi untuk bisa menjadi tempat sebaran baru.
Yang pertama adalah ruang kantor.
Beberapa hal yang harus kita cermati.
Yang pertama tentang pengisian ruang dengan jumlah orang.
Untuk meyakinkan bahwa setiap pekerja di kantor itu.
Bisa menjaga jarak setidaknya 1,5 meter.
Satu dengan yang lain.
Kemudian yang kedua.
Dipastikan bahwa kontak yang lama ini akan berpeluang untuk terjadinya penularan.
Oleh karena itu,
Maka menjaga jarak dan tetap menggunakan masker sepanjang berada di ruang pekerjaan.
Ini menjadi sesuatu yang mutlak kita lakukan.
Kemudian mengatur ventilasi dan sirkulasi udara menjadi penting.
Diupayakan penggunaan pendingin udara.
Diawali sebisanya tidak sepanjang waktu.
Mungkin dimulai pada jam tertentu.
Dan diupayakan juga setiap hari udara diganti dengan udara segar yang berasal dari luar.
Tentunya ini akan sangat dipengaruhi oleh desain ruangan, desain kantornya.
Upayakan itu bisa kita lakukan.
Termasuk ruangan ruangan di rumah kita.
Kemudian tempat yang kedua.
Yang akan juga memiliki potensi untuk terjadinya penularan.
Adalah di rumah makan, di restoran.
Karena sering kali kita dihadapkan pada kepentingan yang sama dengan waktu yang relatif bersamaan.
Sebagai contoh, jam makan siang.
Ini akan dilakukan oleh semua orang dan banyak orang.
Dengan kapasitas yang kemudian harus kita batasi.
Seringkali disiplin ini tidak bisa dipenuhi.
Sehingga jarak satu dengan yang lain tidak bisa dijaga untuk lebih dari 1,5 meter.
Ini adalah sesuatu yang harus kita perhatikan.
Kemudian yang ketiga.
Yang memiliki juga potensi untuk terjadinya penularan.
Adalah di sarana transportasi massal.
Pemerintah sudah mengantisipasi untuk moda transportasi komuter.
Dengan membagi beban penumpang pada dua waktu yang beda.
Beberapa saat yang lalu sesuai surat edaran nomor 8.
Maka kita membagi jam mulai bekerja di dua gelombang.
Di jam 7 sampai 7.30 dan 10 sampai 10.30.
Ini dimaksudkan untuk memastikan bahwa kapasitas komuter.
Bisa diisi dengan memenuhi prasarat aman untuk menjaga jarak.
Oleh karena itu, saudara-saudara sekalian,
Produktivitas kita harus kita lakukan kembali.
Kita harus aktif untuk hal yang produktif.
Sekali lagi, mari kita kembali aktif untuk hal yang produktif.
Namun mutlak syaratnya, harus aman.
Harus mampu menjalankan protokol kesehatan dengan baik.
Ini yang harus kita maknai bersama bahwa aktivitas di luar rumah.
Semata mata hanya untuk kepentingan produktivitas kita.
Bukan berarti kepentingan-kepentingan yang bisa ditunda.
Yang tidak perlu dilakukan masih kita paksakan untuk kita lakukan.
Oleh karena itu, tetap berada di rumah.
Dan keluar rumah hanya untuk hal yang sifatnya produktif.
Menjaga jarak, menggunakan masker, dan rajin mencuci tangan adalah jawabannya.
Kita sadar bersama, tidak mungkin ini bisa kita selesaikan dengan cara sendiri-sendiri.
Bergotong royong bersama-sama kita bisa menyelesaikan permasalahan ini.
Menghadapi pandemi COVID-19 ini.
Terima kasih, selamat sore.